Pelantikan 1.271 pegawai KPK menjadi aparatur sipil negara dimulai pada pukul 1.30 siang waktu Indonesia Barat.
Pelantikan tersebut digelar di Aula Gedung Juang KPK, Jalan Kuningan Persada, Jakarta Selatan dan ditayangkan di kanal YouTube KPK RI.
Rangkaian acara pelantikan yang disiarkan di kanal YouTube KPK terdiri dari pelantikan dan pengambilan sumpah pegawai negeri sipil.
Jabatan Pimpinan Tinggi Madya, Jabatan Pimpinan Tinggi Pratama, dan Administrator.
Pelantikan diwakilkan oleh 53 pegawai KPK yang hadir secara langsung ke Gedung Juang KPK.
Sedangkan pegawai lainnya dilantik secara daring via aplikasi Zoom.
Pelantikan tersebut dihadiri oleh sejumlah petinggi KPK dan petinggi instansi terkait termasuk Wakil Ketua Nurul Gufron.
Kepala BKN Bima Haria Wibisana dan Wamenkumham Edi Hiariej.
Dan untuk mengetahui informasi
Lebih lengkap sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Karmel Mursalim dari gedung KPK Jakarta.
Selamat sore, Karmel.
Karmel, yang juga ingin diketahui oleh publik bagaimana kemudian hak dan kewajiban pegawai KPK ini.
Yang sudah berganti status menjadi aparatur sipil negara.
Presiden Jokowi untuk menunda kegiatan pelantikan pada hari ini.
Karena mereka menilai bahwa kontroversi TWK ini telah mengganggu proses penanganan perkara besar.
Karena kita mengetahui bahwa mayoritas pegawai yang diberhentikan berprofesi sebagai penyidik.
Yang tengah menangani kasus-kasus besar di KPK seperti kasus bansos COVID-19.
Lalu ada kasus suap Ditjen Pajak hingga kasus suap benih lobster.
Selain dari itu, para guru besar anti korupsi ini juga mengatakan bahwa mereka merasa citra KPK akan menurun di mata publik.
Akibat kontroversi TWK ini.
Ferdi, saat ini pelantikan masih berlangsung dan setelah pelantikan akan diadakan konferensi pers.
Di mana akan dibeberkan atau dijelaskan lebih jauh mengenai hak.
Dan kewenangan para pegawai KPK yang sudah dilantik menjadi ASN, Ferdi.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Karmel Mursalim dari Gedung Merah Putih KPK Jakarta.